Kementerian Koordinator Kemaritiman menolak keluhan BMKG terkait kesulitan mengakses data peringatan dini dari Badan Geologi.
Pemerintah meminta ke depan lembaga terkait untuk saling bekerja sama agar peringatan dini tsunami bisa diberikan sejak awal.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menjelaskan alasan mengapa tidak memberikan peringatan dini tsunami Selat Sunda.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati mengatakan pihaknya tidak memiliki wewenang untuk mengakses data geologis aktivitas vulkanis Gunung Anak Krakatau.
Sehingga tidak bisa melakukan pemantauan sebelum peristiwa terjadi.
Dwikorita menjelaskan, wewenang BMKG adalah memantau potensi dini tsunami yang terjadi akibat aktivitas gempa tektonik.
Bukan gempa vulkanik yang disebabkan oleh erupsi gunung berapi.
Ia mengatakan pihak yang berwenang dalam memantau aktivitas vulkanis gunung berapi adalah
BMKG juga sudah merekomendasikan agar mereka diberi akses informasi aktivitas gunung berapi.
Agar nantinya jika kembali terjadi erupsi gunung api, pihaknya bisa memberikan peringatan dini kepada masyarakat.
Sensor yang masuk ke BMKG itu adalah gempa tektonik, gempa akibat patahan.
Selat Sunda ini ada volcanic eruption, masalahnya getarannya itu.
Lemah hanya 3,5.
Dan kami tidak mempunyai akses informasi untuk gempa atau getaran akibat erupsi gunung api.
Jadi yang berwenang adalah yang memang mengelola tentang gunung api.
Tapi karena kami curiga ini kok tsunami, segera kami telepon ke Kepala Badan Geologi.
Dan beliau standby memang sedang mengamati erupsi gunung api dan memang baru saja terjadi.
Jadi terkonfirmasi akhirnya kami menganalisis bersama dan melakukan antisipasi mitigasi bersama.
Sementara, Kemenko Maritim sendiri menolak keluhan BMKG terkait kesulitan mengakses data peringatan dini dari Badan Geologi.
Menurut Deputi Menko Maritim, BMKG yang memang mempunyai tugas untuk memimpin koordinasi pemberian peringatan dini tsunami.
Sudah sejak awal memiliki akses untuk mendapatkan data dari badan terkait.
BMKG dan Badan Geologi dalam mengelola seismometer mereka memang berbeda.
Tapi sekarang, perkembangan sekarang, kemarin saja buktinya.
Segera setengah hari mungkin setelah peristiwa, BMKG sudah bicara sama Badan Geologi.
Dalam rapat Minggu malam di Kemenko Maritim, dua-duanya hadir dan sepakat berbagi data.
Badan Informasi Geospasial juga begitu.
Data tide gauge-nya BIG itu secara otomatis masuk ke BMKG.
Jadi kalaupun ada yang kurang-kurang itu berarti tidak ada dan saya yakin ke depan masih bisa diharmonisasi terus.
Lembaga atau badan yang kompeten untuk mengelola atau menjadi penanggung jawab atas sistem peringatan dini tsunami.
Kemudian juga menghadirkan alat pendeteksi tsunami, mana-mana saja?
Kalau pusat peringatan dini tsunami Indonesia disepakati BMKG.
Sejak 2008 diresmikan, BMKG adalah pusatnya.
BPT ditugaskan membangun dan mengelola bui tsunami.
Kalau ditanya siapa yang bertanggung jawab terhadap peringatan, BMKG.
Pemerintah sendiri meminta ke depan lembaga terkait saling bekerjasama agar peringatan dini tsunami bisa diberikan sejak awal.

banyak orang mengartikan peringatan terkaitiedzoitonsil